Kita jadi orang terbuang lagi.
Dan sekarang lebih menyakitkan.
Dan kita akan seperti dulu.
Kita semua nggak ada yang punya kabar baik.
Itu yang nyuri sepeda adik saya.
Kita langsung jalan.
Oke, kita langsung aja.
Semua siap tempur?
Dia jadi supir adik saya.
Waktu tadi kabur.
Pakai sepeda yang dia curi.
Bener kamu nyuri sepeda?
Siapa yang nyuruh kamu?
Kita cari yang nyuruh dia jadi maling. Orangnya udah nggak ada.
Orangnya. Kalau saya gak
Saya dipukulin. Mau ngeroyok saya? Enggak. Bangun. Kalau berani, jangan.

Iya. Dan kita akan seperti dulu. Melawan. Ya. Apa kabar, Boy? Gak baik. Ya.

Tadi kita parkir sembarangan, nanti bisa diangkut Satpol PP.
Kita sama-sama di Bandung tapi jarang ketemu.
Ya, tetehnya lagi sibuk sama Kang Ujang sih.
Kang Cecep pergi.
Bener, mau bikin sendiri aja.
Oh iya, apa kamu tinggal sendirian?
Iya, tadi waktu aku tinggal, Abah lagi asik baca koran.
Aku suruh makan.
Padahal lambung Abah udah bermasalah.
Kalau aku rewelin, nanti jadinya malah rame.
Sama Ambu yang udah gak ada.
Ambu gak adanya udah berapa lama ya?
Baru tadi pagi.
Yang udah dijemur lama, yang udah benar-benar kering.
Yang tadi dibawa Kang Cecep.